Ya, Anda kembali di Redaksi Siang.
Jika di Blitar ada salat tarawih yang berlangsung super cepat.
Yakni kurang dari 10 menit.
Ternyata ada juga tarawih yang super lama, yakni 8 jam.
Nah, berikut adalah informasinya untuk Anda.
Seperti inilah jalannya sholat sunat tarawih.
Di masjid milik Pondok Pesantren Mambaul Hikam.
Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Salat tarawih dan witir 23 rakaat ini berlangsung cepat.
Yaitu kurang dari 10 menit saja.
Namun selain salad super cepat,
Ternyata ada juga sholat yang super lama.
Ya, sholat tarawih di Temboro Karas, Magetan ini.
Berlangsung selama 8 jam.
Seperti yang dibagikan dalam akun YouTube Baruk Furi aja.
Hampir di setiap masjid dan musola di desa Temborokaras.
Melakukan terawih dengan bacaan
Antara 1 juz hingga 30 juz Al-Quran.
Bisa Anda bayangkan, sholat dimulai sekitar jam 7 malam.
Dan baru berakhir jam 3 pagi esok harinya.